Bukannya kamu mau cari kado buat Rena sama Al?
Iya, tapi Mas Al nggak bisa, ada urusan mendadak.
Jadi ya udah aku mau ajak mama. Bisa nggak?
Oh, mau ngajak mama nemenin kamu?
Ya, yaudah kalau gitu aku tunggu di depan ya.
Yaudah, Mama siap-siap dulu ya.
Ya udah, Rena sekarang masuk ke dalam, makan siang, abis itu istirahat ya.
Papa sama mama mau pergi lagi ya?
Kok aku gak diajak?
Sebentar aja sayang, soalnya mama sama papa mau beli.
Aku keceplosan bilang kalau misalkan mau beli kado buat Rena.
Ini mama sama papa ada keperluan, jadi mama papa mau beli sesuatu. Nggak lama kok, nanti langsung balik.
Oke, Ma. Yuk, kita masuk yuk.
Kita sana ya ganti baju ya.
Dadah, Mama, Papa.
Hampir aja keceplosan lagi depan Rena.
Untung kamu tadi udah kodein.
Papa Surya telepon.
Assalamualaikum. Gimana, Pak?
Papa baru aja ngeliat Iqbal.
Dia di Bandung, Al.
Bisa kirim alamatnya ke saya sekarang, Pak?
Papa kirim sekarang.
terima kasih ya pak
Papa kenapa?
Ini papa barusan bilang katanya ngeliat Iqbal di Bandung.
Saya susul papa ke Bandung untuk ngejar Iqbal gimana?
Kamu gak apa-apa kan?
Soalnya Iqbal ini udah sangat meresahkan keluarga kita nih.
Apalagi kemarin sama culik kamu.
Saya pengen Iqbal itu ditangkap.
Aku juga mau Iqbal itu cepat ketangkep, Mas.
Supaya hidup kita juga tenang.
Terus masalah kado Rena gimana?
Udah gak apa-apa.
Itu urusan nanti.
Aku kan bisa jalan sama mama.
Minta dikawal.
Besok ulang tahun Rena.
Saya pasti bakal jaga diri saya kok.
Saya juga besok mau ngerayain ulang tahunnya Rena kan.
Yaudah, kamu masuk duluan.
Gue butuh orang yang nemenin gue.
Papa Surya barusan telepon saya.
Kalau dia ngeliat Iqbal di Bandung.
Saya mau ke Bandung sekarang.
Kamu temenin saya.
Gerbangnya buka.
Tadi gue jelas-jelas dengar bunyi di depan pintu.
Apa memang benar-benar ada orang yang lihat gua?
Kalau sampai memang ada orang yang lihat gua.
Berarti gue harus cabut dari sini.
Lagian gue sudah punya uang ini.
Kok makan sendirian?
Katanya pengen pipis.
Oh ya, pergi sama papa.
Nggak jadi sayang.
Papa ada urusan mendadak.
Mama ke kamar oma dulu sebentar ya.
Saya harus tenang.
Saya harus bantu Aldebaran menghadapi apa yang akan terjadi di keluarga ini.
Kok udah pulang?
Bukannya kamu mau cari kado buat Rena sama Al?
Mas Al gak bisa, ada urusan mendadak.
Jadi ya udah aku mau ajak mama.
Oh, mau ngajak mama?
Ya, yaudah kalau gitu aku tunggu di depan ya.
Yaudah, Mama siap-siap dulu ya.
Mendingan sekarang gue telepon Papa Surya deh.
Kasih tau kalau gue sama Riza udah OTW Bandung.
Kamu dari mana sih, kok lama banget loh?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, ini saya dan Riza sudah on the way ke Bandung.
Tolong awasi terus Iqbal.
Jangan sampai Iqbal kabur lagi ya, Pak.
Ya, Papa bantuin kamu ya.
Kamu hati-hati jalan.
Iqbal ini sangat berbahaya soalnya.
Kalau misalkan Iqbal macam-macam sama papa mama.
Itu Al yang telepon, Pa.
Ini sebenarnya ada apa sih, kok kelihatannya serius sekali?
Tadi papa ngikutin dia sampai ke rumahnya, ke tempat tinggalnya.
Pada saat dia buka masker, ternyata itu adalah Iqbal.
Iqbal peneror rumahnya Al.
Keluarganya Al yang selama ini neror itu dia, Iqbal ini.
Dia kan kabur dari kantor polisi.
Dan ternyata dia ngontrak di sebelah kontrakannya Elsa.
Astaga, kok bisa dia bisa di sebelahnya Elsa?
Aku nggak tahu makanya.
Makanya tadi aku telepon Al.
Aku kasih tahu kalau Iqbal ada di sini, di Bandung.
Makanya Al sama Riza sekarang lagi ke sini.
Pa, Papa, kamu gak mikir ya?
Kalau Al datang ke sini, berarti Al kan bisa ngeliat ada Elsa di sini.
Dan Al bisa maksa Elsa untuk balik lagi ke lapas, Pak.
Sementara kita di sini itu tujuannya adalah mau bujuk Elsa pelan pelan.
Ya, aku tahu, tapi.
Tapi kalaupun Al tahu itu nggak apa-apa, Ma.
Aku yakin gak apa-apa kok ya.
Udah sekarang mendingan kita sekarang cari makan.
Habis itu kita tunggu di mobil, kita makan di mobil ya.
Kenapa mesti makan di mobil?
Tadi Al minta tolong aku untuk ngawasin si Iqbal ini.
Kita nggak bisa pulang dulu ya.
Kita tunggu sampai Al datang ke sini.
Ya. Ayo kita cari makan dulu.
Ini bagus kan buat mata kamu.
Ini ayamnya ada di depan kamu.
Tadi papa buat apa tuh ketemu sama Al?
Papa ketemu Al.
Ngebahas.